Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek? Yang mana yang sakit?
Sehari nggak mesti makan gitu. Kenapa kamu yang nggak makan?
Seiring perkembangan zaman, profesi penambal panci atau patri seakan semakin hilang dari kota-kota.
Besar. Pekerjaan ini memang semakin terpinggirkan karena memang masyarakat lebih banyak yang
Membeli alat masak yang baru dibandingkan dengan harus memperbaikinya. Namun di Jakarta
Ada masyarakat yang berjuang hidup menggeluti profesi sebagai penambal panci atau patri demi
Bisa makan setiap hari. Kondisi mah sekarang mah repot. Sekarang mah kompor-kompor udah jarang.
Waktu mau rarayaan seperti Lebaran. Abbas Hidayat memulai rutinitas paginya dengan membiarkan cahaya matahari masuk lebih leluasa ke dalam kamarnya. Semata agar ruangan berukuran 2
X 2,5 meter ini menjadi sedikit lebih terang.
Sudah sekian tahun, pria kelahiran Tasikmalaya ini.
Menyewa rumah bedeng di RT 4 RW 5.
Tegal Parang, Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Tidak ada yang baru hari ini.
Seperti hari kemarin.
Abbas akan mulai menyusuri jalan lagi.
Berkeliling menawarkan jasa sebagai tukang tambal panci.
Pekerjaan yang ringan sebenarnya.
Namun menjadi berat karena semakin sedikit orang yang membutuhkan jasanya.
Abbas datang pertama kali ke Jakarta sekitar tahun
Awalnya, ia ikut temannya mengerjakan talang untuk atap rumah yang dulu banyak terbuat dari seng.
Dari situlah Abbas mulai belajar mematri.
Namun lama kelamaan, atap seng sudah mulai ditinggalkan orang.
Abbas pun berpindah mematri perabotan rumah tangga.
Puluhan tahun menjadi tukang patri.
Kiamat kecil menerpa profesi Abbas.
Saya 20 boleh.
Ya, insya Allah lah.
Pada awal tahun 2000-an.
Para ibu rumah tangga dan pemilik warung mulai meninggalkan kompor minyak tanah.
Dan beralih ke kompor gas.
Sejak itulah Abbas kehilangan banyak pelanggan.
Kondisi mah sekarang mah repot.
Sekarang ya, sekarang mah nyari kerjaan ya yang itu kompor-kompor udah jarang.
Ada sih masih ada.
Cuman paling-paling keluar banyaknya tadi waktu mau rarayaan.
Pas Lebaran. Panci masih banyak panci, cuman aluminium.
Aluminium nggak bisa dipatri.
Kalis gitu, nggak nempel.
Terkecuali kalau stainless.
Setil, alhamdulillah kalau setil.
Tembaga kuningan masih bisa gitu.
Masa mendangdang dulu kan tembaga, bangsa kuningan kuningan bisa.
Abbas sudah berupaya menyiasati dengan memperluas jangkauan jelajah.
Namun tetap saja sulit menemukan orang yang membutuhkan jasanya.
Sekali mematri, Abbas.
Biasanya tidak mematok harga.
Kadang ia diupah 10 atau 20 ribu rupiah tergantung besarnya lubang yang ditambal.
Udah bang, bagus nih bang.
Orangnya ramah, baik, pendiam, dan paling sabar.
Bagus sih, kualitasnya bagus.
Bisa dipercaya deh.
Kasian aja udah tua pertamanya.
Terus kan nggak banyak keluarga di sini.
Ya udah kasihan aja deh.
Udah lama, udah puluhan tahun dia tinggal di sini.
Wah, hasil sorderan sih bagus.
Harganya ya murah.
Keuntungan dari mematri dipakai Abbas untuk kebutuhan makan sehari hari.
Dan juga membayar uang sewa rumah bedeng sebesar Rp350.000 per bulan.
Jika masih ada sisa, ia kirimkan untuk istri dan anak anaknya di Tasikmalaya.
Bertahun-tahun meniup bara hingga melekatkan besi, tubuh Abbas semakin tergerus.
Kondisi kesehatannya juga sudah tidak seperti dulu.
Tubuh yang dimakan usia membuatnya tak bisa berlama lama di jalanan.
Sebelah matanya juga sudah lama pudar dan hanya mengandalkan mata kanan untuk melihat dan beraktivitas.
Ari bapak mah tadinya sakit ini pinggang, jatuh dari pohonan.
Lagi nggak punya kayu bakar waktu itu.
Ya terpaksa naik.
Kalau ini ya mungkin udah lamur gitu.
Dikarenakan tadinya banyak kerja talang rumah jadi pantulan panas hari, panas matahari, pantulan.
Dan keringat masuk rupanya, jadi asap lagi, asap dari ini masuk ke mata.
Meski di Jakarta hidup sendirian.
Abbas sebenarnya memiliki enam orang anak di Tasikmalaya.
Dua di antaranya masih bersekolah dan menjadi tanggungannya.
Abbas tidak tahu sampai kapan ia akan bekerja mematri.
Pedagang mie ayam yang dandangnya bocor atau pengendara sepeda motor yang knalpotnya bolong tidak setiap hari ada.
Tapi Abbas percaya rezeki manusia.
Tidak akan putus selama hayat masih di badan.
Kemauan mah mau.
Kalau ngomongan makan tidak tercapai cita-citanya.
Alhamdulillah, mudah-mudahan aja dah ke depannya ada itu kalau masih ada umur.
Ya paribasanya kalau orang tua mah.
Biar saya yang nggak makan daripada anak.
Teknologi semakin memberikan banyak.
Kemudahan bagi masyarakat modern. Namun
Saat yang bersamaan, kemajuan teknologi.
Gerus sebagian.
Aktivitas dan mata pencarian.
Masyarakat. Salah satunya.
Aktivitasnya mulai lancar.
Yaitu jasa reparasi payung keliling.
Di kota besar. Ini berbuat.
Bertemu dengan salah satu.
Di kawasan Pejompongan.
Jakarta Pusat.
Tidak ada yang berubah dengan
Kondisinya sejak dulu, namun.
Dengan perkembangan.
Teknologi dan juga zaman.
Keberadaannya seakan
Semakin terpinggirkan.
Paribasanya kan orang tua, biar saya yang nggak makan daripada anak nggak makan.
Sekitar tahun 1980-an, Sampan meninggalkan kampungnya di Indramayu, Jawa Barat untuk mengadu nasib di Jakarta.
Pekerjaan awalnya adalah menjadi penarik becak.
Namun kemudian pemerintah DKI Jakarta.
Memutuskan menghapuskan keberadaan becak.
Sampan pun mau tak mau harus beralih profesi.
Narik becak ya ada 7 tahun lah.
Ya kan becak habis kan saya ini ikut ini aja nyervis payung itu.
Kenapa milih payung saat itu, Pak?
Yang bisa cepat di ini.
Jadi seperti enggak kayak semacam lain-lainnya pelajarannya.
Dan inilah pekerjaannya sekarang.
Harinya dimulai dengan menyusun payung-payung yang sudah tidak utuh lagi dan diikat menjadi satu.
Payung-payung yang rusak ini nantinya akan dipreteli untuk diambil bagian-bagian yang masih bisa dipakai.
Sampai hari ini, sepanjang yang bisa ia ingat, Sampan sudah menjadi tukang servis payung selama 35 tahun.
Sampan tinggal di rumah bedeng di daerah Pejompongan, Jakarta Pusat.
Dahulu pekerjaan ini masih lumayan menjanjikan.
Namun kini, hidup Sampan setiap hari dipenuhi dengan
Ketidakpastian.
Pekerjaan tukang servis payung nyaris tak diperlukan lagi oleh sebagian besar warga Jakarta.
Saat ini, harga sebuah payung bisa lebih murah daripada harga makanan di kaki lima.
Orang pun lebih memilih membeli payung baru dibandingkan memperbaikinya jika rusak.
Namun, Sampan tak punya pilihan.
Keterampilannya hanya ini.
Mau tak mau, ia harus tetap melakoni pekerjaan langka ini.
Ya dulu sih memang ramai baik.
Sekarang yang agak kesulitan sekarang ini.
Mungkin payung sekarang merusak dibuang.
Enggak di ini.
Payung harganya nggak seberapa.
Sih murah.
Tapi ya orang kerjaannya udah nggak ada lagi.
Jadi kayak terpaksa itu aja udah dijalanin terus.
Prinsip utama bagi Sampan selama kakinya masih bisa melangkah.
Pantang baginya untuk menyerah.
Apalagi di usianya yang menginjak 65 tahun kini.
Sampan masih harus menanggung hidup dua orang anaknya yang tinggal di Indramayu.
Dalam sehari, sampan bisa mendapatkan 50 hingga 70 ribu rupiah.
Uang sebesar itu biasanya habis untuk makan sehari-hari setelah disisihkan untuk membayar sewa kontrakan sebesar Rp300.000 setiap bulan.
Penghasilan yang tak menentu membuat Sampan sering tak mampu membayar sewa kontrakan.
Ia bahkan pernah menunggak hingga 2 bulan.
Beruntung pemilik rumah tidak sampai mengusirnya.
Sampai bayar-bayarnya bulan puasa itu sempat 2 bulan.
Tapi nggak diusir sama yang
Enggak diusir.
Nggak mampu membayarnya kontrakannya.
Dan itu lebih mahal, Pak?
Kalau yang udah tembok paling 700, ada yang sejuta gitu.
Setiap hari, sampan biasa menjajakan jasanya di pasar tradisional yang sempit.
Hingga jalan besar di Penjernihan Bendungan Hilir.
Menyusuri sela-sela gedung bertingkat di Jakarta.
Hingga di sepanjang rel kereta listrik di daerah Petamburan, Jakarta Pusat.
Jika beruntung, ada saja orang yang membutuhkan jasanya.
Seperti Sarah dan Sri Mulyani.
Makasih ya, Pak.
Ya karena kadang pada terlepas jari-jarinya.
Terus kalau misalkan beli kan sayang, masih bagus.
Mendingan kita servis aja.
Ya murah sih, cuma 10.000.
Ini baru ini.
Pak Jong saya.
Kena angin banyak yang make, Om.
Termasuk murah, Om.
Sampan bersyukur hari ini ada rezeki untuk makan.
Menjelang siang, Sampan tiba di lokasi tempatnya sering beristirahat barang sejenak.
Di sini biasanya ada saja satu dua orang yang mendatanginya untuk mereparasi payung.
Dan kebetulan payung Zainal juga rusak dan perlu diperbaiki.
Belum pernah, baru kali ini, Pak.
Ini kan pas musim hujan, kebetulan kok payung saya ini kan pentulnya kok ada masalah di daerah jerujinya gitu.
Pas beneran dia bapaknya makan gitu.
Setelah saya cek tadi bagus, Pak, memuaskan itu.
Menjelang siang, perjalanan sampan baru setengahnya.
Biasanya menjelang maghrib ia baru akan pulang ke rumah bedengnya.
Selama hari masih terang, Sampan optimistis.
Masih ada orang yang membutuhkan jasanya.
Ya kalau capek sih memang merasa capek, tapi ya apa.
Kalau saya itu sebenarnya sampai di pikiran saya pantang menyerah itu.
Soalnya kan kasihan anak-anak itu masih belum ini.
Bisa ini, tapi ya kalau anak yang di kampung mah anak laki namanya.
Kalau ada orang nguliin di sawah dia.
Kalau yang perempuan ini yang ini kasih.
Ya ini belum tentu, nggak tahu ini sampai kapan.
Ya berusaha jadi gimana cara-cara ininya.
Ya memang sih jalan tuh.
Namanya orang udah tua ya, kaki-kakinya kurang kuat lah jalannya.
Sampan menyadari suatu hari nanti kaki tuanya akan semakin melemah dan tak kuat lagi melangkah.
Seperti halnya pekerjaan yang semakin tergerus zaman dan tidak dibutuhkan lagi.
Tapi ia belum ingin berhenti.
Sekecil apa pun, Sampan yakin rezekinya masih mengalir.
Selama Tuhan masih menurunkan hujan.
Itu mungkin membuat beberapa orang teringat pada payung lamanya yang rusak dan perlu diperbaiki.
Itu nggak paling kuat, Mbak.

dari bps mencatat pada maret dua ribu dua puluh dua jumlah penduduk miskin di indonesia mencapai dua puluh enam
BPS mencatat pada Maret 2022 jumlah penduduk miskin di Indonesia mencapai
Angka ini berkurang sekitar 1,38 juta orang dibandingkan pada September 2020.
Dan kisah berikut ini adalah tentang perjuangan hidup seorang penjual tusuk sate di Magelang, Jawa Tengah.
Yang bukan tidak mungkin profesinya tersebut akan hilang dan juga tergantikan.
kisah berikut ini adalah tentang perjuangan hidup seorang penjual pusuk sate di magelang jawa tengah
Kabut masih menyelimuti di kaki Gunung Sumbing.
Tapi bagi Slamet, perjuangan sudah harus dimulai.
Pria berusia 60 tahun ini adalah pembuat tusuk sate.
Setiap satu minggu sekali, Slamet harus menebang pohon bambu di kebun milik tetangga yang berjarak sekitar 200.

Kecamatan Windusari, Kabupaten Magelang.
Agar diizinkan menebang bambu di kebun orang, ia harus membayar Rp40.000 per batang.
Pernah nggak Pak mau nebang tapi lagi nggak ada uangnya, nggak ada modalnya?
Utang dulu. Utang. Boleh, Pak.
Kono melas karo kene ora.
Nanti begitu dijual.
Sudah dibayar lagi utangnya.
Lebih sering utang.
Apa lebih sering bayar sendiri, Pak?
Sering utang.

Sekolah. Ya. Saya kadang nek sering.
Dan anake kuwi lho. Anak wong telu. Sing golek wis siji. Tulang punggungnya bapak aja. Lah.
Batang bambu dipotong.
Sesuai ukuran menjadi 20.
Atau 24 cm.
Biasanya Pak Slamet.
Dibantu anak keduanya.
Yang berusia 25 tahun.
Sejak kecelakaan motor tunggal.
Satu tahun lalu.
Usup keluar dari pekerjaannya.
Di perusahaan di Yogyakarta.
Dan belum sembuh sempurna.
Ia hanya mampu mengerjakan.
Yang bisa dilakukan di rumah.
mengambil pekerjaan di rumah
Gangguan mental.
Karena sakit saat kecil.
Sementara anak bungsu mereka.
Masih bersekolah di bangku SMA. Ada nggak Matematika gitu?
Membuat tusuk sate.
Jauh dari kata mudah.
Cuaca menjadi penentu.
Potongan tusuk sate yang selesai.
Harus dijemur di bawah sinar matahari.
Selama 2 hari.
Jika sedang musim penghujan.
Mereka terpaksa mengeringkan tusuk sate.
Di atas tungku perapian dapur.
Yang memakan waktu lebih lama.
Alhasil butuh waktu hampir satu minggu.
Untuk membuat 1.000 tusuk sate.
Perjalanan Slamet dan Musona.
Mendapat rupiah dari tusuk sate.
Setelah siap, Slamet harus menempuh.
dan menempatkan tusuk sate
Perjalanan 1,5 kilometer.
Ke desa seberang.
Hanya untuk menjual tusuk sate.
Tentu dengan berjalan kaki.
Dan medan yang tak main-main.
Untuk menjajakan 2.000 tusuk sate.
Demi mendapat Rp8.000.
Rekasane kaya ngene iki.
Nggih. Oleh duit sepiro?
Seharusnya jika laku terjual.
Slamet bisa membawa pulang Rp8.000.
Untuk 2.000 tusuk sate yang dijual.
Namun kenyataan tak seindah keinginannya.
Tusuk satenya belum tentu habis terjual.
Tak terhitung sudah berapa kali Slamet terpaksa.
Menukar tusuk satenya yang tak laku dijual.
Dengan sayur sayuran untuk bahan memasak di rumah.
Terima kasih ya, Bu.
Namun segala kesulitan dan beratnya rintangan.
Yang dihadapi keluarga Slamet dan Musona.
Tak menghalangi mereka untuk terus berjuang.
Hari demi hari dijalani mencari rejeki dari tusuk sate.
Sebuah pekerjaan yang mulai ditinggalkan kaum muda.
Bahkan di kampung mereka sendiri.
Itu.
Kuat, sabar.
Paling ngono sabar.
Tuhan tak pernah meninggalkan umatnya yang tekun bekerja keras.
Setiap kerikil di hidup pasangan pembuat tusuk sate ini.
Berhasil dilalui dengan ikhlas meski tertatih-tatih.
Namun, tentu menjadi impian mereka berdua.
Memasuki masa senja yang sejahtera bersama anak-anak.